Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menerima kedatangan Yenny Wahid di kediamannya di kawasan Kertanegara, Jakarta Selatan pada Rabu.
Pertemuan berlangsung selama 1 jam dan usai pertemuan, Yeni dijemput langsung oleh sang ibunda, Sinta Nuriyah.
Prabowo pun sempat berbincang dengan Sinta yang berada di dalam mobil.
Yeni menyebut kedatangannya sebagai jawaban atas undangan minum kopi bersama Prabowo.
Keduanya sepakat untuk menjalin komunikasi intens perihal membangun bangsa dan negara. Pemimpin yang akan memimpin Indonesia ke depan harus mengerti dinamika geopolitik. Orang yang harus punya kemampuan.
Strategic thinking. Nah, saya rasa orang seperti Pak Prabowo ini punya kemampuan seperti itu. Maka wajib bagi saya sebagai representasi dari kelompok Gus Dur untuk berkomunikasi intens dengan Pak Prabowo, dengan Mas Bowo, untuk mendengarkan kebijakan-kebijakan beliau.
Sementara itu, saat ditanya perihal namanya yang dipertimbangkan sebagai cawapres Prabowo,
Yeni menilai sosok ideal pendamping Prabowo sebaiknya mewakili anak muda.
Namun Yeni tak merinci nama secara spesifik sosoknya.
Yeni pun berharap perihal pencarian pendamping, Prabowo tidak banyak mendapat tekanan dan bisa memikirkannya secara rasional.